Aksi saling dorong antara warga perumahan Taman Duren Sawit dengan pihak kepolisian terjadi.
Warga menolak proses pengosongan rumah tinggal mereka yang masih berstatus sengketa di pengadilan.
Aparat kepolisian dan sejumlah alat berat dikerahkan di depan perumahan untuk melakukan proses eksekusi lahan.
Salah satu warga setempat, Trinugroho, mengaku terkejut saat mendapat surat perintah pengosongan secara sukarela dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur sejak tahun lalu.
Padahal rumah yang sudah ditempati orang tuanya sejak 1994 itu sudah memiliki legalitas berupa SHM dan IMB. Ada yang menggugat itu terhadap developer, cuma kita ini sekarang ini hanya sebagai

Dengan baik, dan bapak ibu saya sudah berusia 86 tahun. Bapak, saya kasihan. Sengketa lahan terjadi di perumahan Taman Duren Sawit ketika pihak pelapor dari ahli waris mengklaim sebidang tanah seluas 2.000 meter persegi yang setara dengan 14 rumah di sana.
Sengketa terjadi antara pelapor dengan perusahaan developer.
Perumahan pada periode 1995 hingga 2000.
Warga merasa sengketa yang terjadi aneh karena saat mereka membeli dari developer, proses jual beli hingga pengurusan sertifikat hak milik berjalan lancar.
Ini kan memang perlawanan pihak ketiga upaya hukum luar biasa.
Akan tetapi ada alasan yang sangat eksepsional, yang luar biasa, yang memungkinkan untuk ditunda eksekusi.
Sampai proses banding kami sampai inkrah begitu.
Nah, sampai saat ini kan belum.
Saya koordinasikan juga, selain itu koordinasikan pemohon eksekusi ini.
Kami berdasarkan perintah eksekusi ini kan bukan dari orang yang berwenang, bukan ahli waris dalam perkara pokok.
Masalah ini menarik perhatian anggota DPRD DKI Jakarta Syahrial yang merupakan penduduk setempat.
Ia lalu menjembatani negosiasi antara warga dengan pihak pengadilan.
Ya, ketua pengadilan dulu. Ya, kita akan minta supaya diadakan mediasi formal dari ini.
Karena katanya pengadilan ini sudah ada perintah eksekusi.
Nah, mereka sebagai orang yang diberikan perintah berhak untuk melaksanakan eksekusi itu.
Tapi warga juga berhak wajib mempertahankan haknya.
Kalau terjadi misalnya hal yang tidak diinginkan dan tidak barangkali punya legalitas.
Mereka warga punya sertifikat.
Mereka di sini katanya punya sertifikat.
Ya, untuk tanah yang sama ada sertifikatnya.
Setelah negosiasi berlangsung.
Warga diberikan waktu hingga 2 minggu ke depan untuk melakukan perlawanan melalui jalur pengadilan.
Kepolisian sektor Duren Sawit menyebut proses eksekusi dan pengosongan ditunda hingga situasi kondusif.
Sementara itu, pihak Kementerian Agraria Tata Ruang dan Badan Pertanahan Nasional saat ini tengah mengkaji permasalahan ini.
BPN akan segera mengeluarkan pernyataan usai proses pengkajian sengketa lahan ini usai.